Saya juga belum tahu kira-kira apa yang mau diobrolin.
Udah ada Andin aja di sono.
Wah, ribet nih kalau Rena ngeliat.
Seger deh, makannya banyak. Ya. Oh, copot. Eh, copot.
Nih mah. Bikin kaget ya Uya nih. Iya, udah ya kasih itu aja. Rena kelihatannya nyaman banget di dekat Sal.
Gak heran Nino sedikit cemburu.
Ini mungkin karena berkat pribadi Sal yang menyenangkan sehingga Rena bisa langsung dekat.
Sebenarnya cemburunya Nino dapat dimaklumi sih.
Ada sebab dan akibatnya.
Enak ini besok kita nyat.
Bener ya? Pokoknya besok kita pasti kenyang nih.
kalian berdua gak pernah makan sate kambing
Ya, elah Pak, namanya juga acara setahun sekali.
Boleh-boleh aja kali.
Bukan itu, Im?
Ya, kayak di situ nggak suka sate kambing aja.
Apakah benar di sini alamat Pondok Pelita?
Betul sekali, enggak salah.
Perasaan nggak ada yang mesen kambing ya?
Ini pesanannya Bapak Sal, Pak.
Oh, Marcel.
Maksud gua tadi begitu.
Yaudah kalau gitu mau masuk.
Izin masuk ya, Pak.
Ntar lu periksa dulu, periksa.
Ya ampun, Pak, kebangetan banget tukang kambing diperiksa nih.
Sekalian kambingnya periksa nih, Pak.
yaudah im kalau gitu mak gue ke dalem dulu lah
Gue mau ngasih tau pasal.
Aku ngikut.
Ya terserah lu dah.
Waalaikumsalam. Kirain siapa? Ternyata.
Kalian berdua ngapain sih ke sini?
Oh, Ayang Kiki, mengapa wajahmu begitu sinis kepadaku?
Mendingan balik deh ke gerbang.
Gak usah minta-minta kopi.
Bikin aja sendiri.
Lagi biasanya lewat belakang, ngapain lewat sini?
Jadi begini Mbak, kita ke sini mau ketemu sama Pak Sal.
Oh, jadi begini.
Gerbang ada kambing dua ekor.
Nah, makanya kita ke sini untuk konfirmasi, bukan begitu ya?
Ini ada apa nih? Saya dengar tadi ada yang nyari saya.
Soalnya itu kambingnya udah datang.
Oh iya, betul, betul.
Jadi tadi di perjalanan saya lihat ada yang jual hewan kurban.
Saya beli dua kambing sekalian buat Rena satu, buat Askara satu.
Buat aku, Om.
Iya, buat kamu dong.
Ki, sekalian ya, bawa Askara juga. Jadi biar kita bisa lihat sama-sama kambingnya.
Wah, Masal, kita kayak pasangan yang aduh gimana ya, kayak yang itu loh Mas, kayak dua anak cukup gitu loh.
Mimpi buruk ini buat masalah.
Lihat kambing.
Wah, ikutan dong.
Ada di kamar ibu bos.
Yaudah kalau gitu kita lihat sama-sama yuk kambingnya.
Jangan lupa Askaranya, Ki.
ya mbak ya
Lihat kambingnya tuh.
Jadi kambing ini saya serah terima kepada siapa?

Yang beli beliau namanya Masal.
Ya Pak, nggak apa-apa, udah. Semuanya kan udah beres. Terima kasih, terima kasih.
kalau begitu saya permisi ya pak
Permisi, Pak ya.
Pak Uya, Pak Boim, ini berarti berdua ini saya percayakan sama Pak Uya sama Pak Boim ya.
Tolong dikasih makan.
Kalau misalnya ada waktu luang, dipijit juga boleh.
Siap, Pak, siap, siap, siap, siap.
Tuh, itu Askara itu kambingnya.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Itu tukang.
tuh tuh tuh

Ada Rena punya.
Mau yang mana? Mau yang itu?
Mau yang mana?
Mau yang mana?
Askara mau yang mana?
Bilang dulu terima kasih. Gimana? Mau yang mana, sayang?
Askara bilang ke
Doyan banget, Im.
Tipis.
Mana lagi?
Ayo. Ayo.
Rena mau ngasih makan kambingnya?
Askara juga mau nggak?
Bentar ya, Om Sal ambilin ya.
Rena pegang di sini.
Guys, makan sini.
Dia suka kan?
Tuh, tuh dimakan tuh.
Askara mau juga?
Sekarang mau juga.
Ini biar Kiki aja yang kasih ya.
Miss Kiki.
Tuh Askaranya juga mau tuh nangis tuh.
Dia jealous sama Rena, udah ngasih makan.
Makan. Dia makan kan? Om Sal, kalau sama kambing, Om Sal nggak takut? Om Sal itu bukan takut binatang, cuman lebih ke geli aja, bukan takut. Im, menurut pala lu? Pala gua udah mulutnya ya. Maksud gua lu.
Berapa hari ini semenjak Sal hadir di sini, dia akhirnya bisa membuat Rena tersenyum, bahkan tertawa lagi.
Kasihan Rena. Dengan apa yang dialami, traumanya dia membuat mood swingnya dia tuh jadi berantakan. Mungkin.
Sekarang dia ketawa, tiba-tiba nanti dia diam. Ya Allah. Aku gak mau membuat anakku jadi.
Seseorang yang pembenci, apalagi sama Om Baiknya. Walaupun aku tahu masalah ini berat.
Pastinya tidak gampang buat aku lewatin. Tapi aku harus bisa. Aku harus bisa ngelindungin anak-anak.
Terutama untuk Reina. Ya Allah, kasih kekuatan buat aku.
Pikiran aku masih nggak tenang.
Apalagi soal penolakan Rena. Sayang, kata mau ketemu sama Om Baik. Ini ada Om Baiknya.
Tapi kemarin Andin sempat bilang sih.
Rena akan dibawa ke psikolog anak.
Ya Allah, mudah-mudahan trauma Rena bisa hilang dan semua kembali kayak dulu lagi.
Gimana caranya sekarang ya? Selama Rena masih trauma, akan sulit buat aku deketin Rena.
Allah, mudah-mudahan semuanya dipermudah ya Allah.
Kenapa kok jadi jalannya ke arah rumahnya Bu Rosa ya?
Jangan deh, nanggung. Mending langsung mampir bentar.
Siapa tahu Rena lagi main dekat pagar, aku bisa lihat dari jauh.
Karena kalau ketemu minta izin pasti nggak.
Mampir bentar, habis itu aku ketemu dengan Sal. Mudah-mudahan ada Rena di situ.
Kita mau antar Pangga berobat. Kita mau ke Beijing. Naila mau ikut nggak? Mau. Mau ikut?
Sayang, ini bukan yang berat-berat dulu yang kita masukin ya. Kita masukin lagi Papa Angga. Ayo. Oke, Mas.
Sambil nunggu kabar Randy gimana gimana. Loh, loh, Mbak Mici, ini kok beres-beres gak minta tolong Tante?
Ayo sini biar tante yang bantuin aja. Nggak apa-apa, usah repot-repot, nggak apa-apa.
Tuh, Naila bisa ya bantuin Bumi ya?
Nanang pintar.
Emma ikut naik.

Emang gak ikut, soalnya ini kan bukan jalan-jalan.
Bumi mau nganterin Pangga berobat.
Ya, jadi Emma di sini aja.
Tante, semenjak ada Tante Mayang di sini,
Aku tuh ngerasa kayak aku tuh punya sosok ibu yang beneran gitu.
Sama Mbak Mici. Mbak Mici itu sudah Tante anggap sebagai anak sendiri.
Dan semua yang ada di sini itu kita udah sama-sama jadi keluarga.
Nanti kalau kita udah di Beijing, Tante Mayang sama Randy tetap di sini kan?
Eh, Tante gimana Randy aja, tapi kan apartemen juga sekali-kali harus Tante lihat.
Mau Tante bersihkan biar nggak berdebu, Mbak.
Ya sebenarnya nggak usah repot-repot, Tante. Kalau mengenai bersih-bersih kan bisa pakai orang untuk ngebersihin rumah.
Ya mungkin kita bayar jasa orang. Paling tinggal kita awasin aja Tante, biar kerjanya kan rapi, terus beres semuanya.

Tiket, paspor, sama visa gimana? Udah diurus sama Randy?
Belum, belum ada kabar.
Ya, tapi sambil nunggu kabar Randy.
Gak apa-apa dong kalau misalkan aku cicil-cicil barang-barang yang mau dibawa.
Lagian juga kan tiket itu kan gak gampang, apalagi musim liburan kayak gini.
Toh bisa jadi berangkatnya kan habis Lebaran.
Tahu juga kan?
Berarti kita nanti tunggu kabar dari Randy aja.
Bapaknya mau pulang nggak? Mau diantarin Bumi sama Uwen.
Ini ada boneka dibawa ke sini.
Mau berobat buat Pak Angga.
Ya. Pinter. Habis ini tinggal packing baju Naila deh.
Dan Boim kok gak kelihatan ya?
Apa aku ngecek?
Siapa tahu ada.
Aku.
Aku
miha sam sedekat
Kata.
Saya cuma pengen lihat Rena dari jauh.
Saya nggak minta masuk. Saya juga nggak akan maksa masuk.
Lahap ya makannya kan?
Tanduknya sampai meliuk begitu.
Tapi kayaknya rumputnya udah tinggal dikit ya.
Pak Boim, Pak Uya.
Ini minta tolong ya kalau rumputnya habis nanti tolong dicarikan lagi.
Waduh, di mana nyari rumput di sini ya?
Lu tahu, Im?
Orang kita nggak tahu.
Iya Pak Sal, kalau di sini kayaknya udah nggak ada lahan kosong tuh.
Ya beli dulu di tukang kambing, masa main nyerobot-nyerobot gagrat ke pohon orang lain.
Lu denger no, Kiki cerdas tuh.
Ya nanti beli aja.
Ya. Siap.
Rena, Om Sal ke depan sebentar ya.
Nanti balik lagi ke sini, Rena tungguin di sini.
Iya tuh.
Iya.
Aduh.
iya apa sih
Melakukan apa pun yang lo inginkan.
Mendingan gue iyain dulu kali ya.
Apa apa yang diinginkan Ricky.
Soalnya kalau gue gak kooperatif, yang ada bahaya.
Bisa juga mama sama papa.
Karena jelas-jelas Ricky bilang begitu.
Tapi gue masih belum ada rencana untuk ke depannya gimana.
gue butuh uang guys
gue butuh uang guys
Ricky.
Sama satu lagi.
Bisa.
gue butuh tempat tinggal
gue butuh tempat tinggal
Gue tuh capek.
gue tuh capek
Harus lari ke sana kemari.
Jangan pernah ngebentak gue.
Itu bisa terjadi, Sa.
Dia ngambil semua uang.
ultimately pastinya di dalam loh
Ke polisi. Lo bisa aja lapor.
Tapi ingat, satu persatu orang terdekat lo bakal gue habisin.
Jangan lupa, Sa. Tempat tinggal buat gue. Dan satu lagi, jangan pernah coba-coba buat
Itu gak bakal selamat.
Kamu udah ketemu sama agensi yang kamu bilang itu?
Soalnya di sini mama sama papa itu gelisah sekali, khawatir sama kamu.
Aku juga gak kenapa-napa kok.
Mama sama papa di rumah aja kan? Nggak keluar kan?
Pokoknya jangan ke mana-mana dulu ya, Mah.
Iya, kita memang gak ada rencana.
Ke mana-mana kok, di rumah aja.
Iya, mending gak usah ke mana-mana dulu ya. Dan.
Dan pastiin semua pintu rumah itu kekunci ya, Ma.
Aku khawatir mah kalau mama sama papa keluar karena.
Karena aku lagi kepikiran aja, takutnya Ricky bisa ngelakuin apa pun kan.
Ya udah kamu cepat pulang ya sayang.
Tumben tadi Elsa sampai mengingatkan kita untuk hati-hati dan tutup pintu.
Ini Elsa nggak ketemu Ricky dan nggak diancam sama Ricky kan?
Kok nadanya gitu tadi?
Ah, Papa, kamu jangan ngomong kayak gitu dong.

Aduh, aku jadi merinding nih, enggak lah.
Sal mau ngapain ya?
Saya biar keluar aja ya.
Nino nggak boleh masuk ke dalam.
Kalau saya keluar menemui dia, boleh kan?
Dia nggak harus ke dalam.
Nino, mau ngapain sih datang ke sini?
Dia tuh gak capek ya?
Dia tuh gak bikin kesehatannya Reina ya?
Ya semakin dia maksakan, Mak.
Ini udah tinggal baju-bajunya Naila aja.
Tante boleh tanya enggak?
Ini sebelum kalian ke Beijing.
Kalian gak mau ke makam anak kalian dulu?
Kamu udah siap?
Ya kalau memang kamu belum siap.
Kita pergi ke Beijing dulu.
Nanti udah selesai semua urusan kita ke Jakarta.
Baru kita ke makam.
Kalian berdua ini orang tua yang hebat.
Ya, nanti anak kalian bisa menjadi penolong kalian di akhirat nanti.
Terima kasih.
Nanti setelah di Beijing ya.
Kalian tuh harus selalu sehat ya.
Dan harus nyenengin diri.
Ya siapa tahu Naila nanti punya adik lagi di sana.
Terima kasih, Tante, buat doa-doanya.
Yaudah ini tante mau beresin lagi nih.
Udah sih Tante, tinggal baju Naila aja nanti gak apa-apa biar aku aja.
Gak apa-apa, nanti tante bisa bantu kok.
Oh, Randy, sebentar ya.
Waalaikumsalam, Ren.
Ya udah, Mama bilang dulu sama Mbak Mici sama Mas Angganya ya.
Ini Randy ngajakin buka puasa sambil makan malam sama kalian. Mau nggak?
Kayaknya mendingan tante aja deh sama Randy.
Aku di rumah aja ya.

Karena kan dari kemarin ngurusin aku sama Angga terus sama Naila juga.
Ya udah kalau gitu, padahal tante tuh kalau di sini seneng banget ngelakuin apa pun deh.
Ya, karena kalian itu sudah Tante anggap sebagai anak sendiri.
Terima kasih, Tante.
Ya, tapi sebenarnya sih kan.
Dari awal saya itu udah nganggap.
Randy, Tante Mayang udah jadi bagian dari keluarga kita.
Tapi satu sisi kan.
Pasti tante sama Randy butuh quality time berdua.
Jadi gak apa-apa, Tante.
Jadi saya juga sama istri saya nggak mau mengganggu.
Udah kalau gitu.
Yaudah kita beres-beres lagi, ayo Nela, yuk.
Baju Naila ya?
Tinggal baju Naila ke kamar Naila.
Apa mungkin karena Pak Amar udah gak ada di sini lagi kali?
Atau mungkin karena semua orang lagi nyiapin diri buat malam takbiran nanti.
Semua orang pasti sekarang sedang bersama keluarga masing-masing.
Sedangkan lo, Yolanda,
Lo malah di sini sendirian.
Yolana, lo mikirin apa sih?
Malam ini lo sibuk gak?
Kebetulan gue gak ada acara sih, Ren.
Ada apa ya?
Mau ada buka puasa bareng.
Mau sih, Ren.
Apalagi rame-rame kayak gitu kan.
Pasti berasa kayak keluarga.
Tapi kebetulan gue nggak puasa nih.
Gak apa-apa kan ya?
Enggak apa-apa kok.
Yang penting lo mau join aja.
Ini gue baru mau pulang kantor sih.
Oh yaudah, biar sekalian gue jemput aja ke sana ya.
Enggak lah, gak ngerepotin.
Ya kalau ngerepotin.
gue mau ke rumah
mau mau ke rumah
mau ke rumah
Maaf kalau kita harus ketemu sekarang.
maaf kalau kita harus ketemu sekarang
Iya, saya juga agak terkejut.
Saya pikir kita ketemu di luar.
Ya, sebenarnya tadinya saya mau.
mau ngapain lagi sih kamu dateng ke sini
kamu tenang dulu
kamu tenang dulu
aku mau ke rumah
terus kita ketemu di luar
kamu tenang dulu
Aku nggak minta masuk, aku juga nggak maksa untuk masuk.
Terus mau ngapain ke sini?
Mau bikin masalah?
Tadi nggak sengaja.
Cuma lagi mikir soal Rena, tiba-tiba aku ngelewatin jalan sini.
Aku berhenti cuma mau lihat dari jauh aja.
Dan ternyata memang ada Rena.
Jadi sebenarnya hari ini saya memang ada janji temu sama Nino.
Tapi di luar.
Jadi ada yang mau diobrolin katanya sama saya.
Sejauh ini sih belum, saya juga belum tahu kira-kira apa yang mau diobrolin.
Udah ada Andin aja di sono.
Wah, ribet nih kalau Rena ngeliat.
Seger deh, makannya banyak. Ya.
Tenang nih mah.
Udah ya, kasih itu aja, kasih dia makan dulu.
Itu ya. Makan. Sendirian tuh.
Jangan sampai nengok-nengok ke gerbang soalnya ada Andin di sana.
Daripada kisruh ya. Ya.
Rena, ini kan udah menjelang sore.
Terus gimana kalau kita mandi?
Kita mandi dulu, kita bersih-bersih dulu.
Biar aja nih kambing-kambingnya sama Pak Uya sama Pak Boim.
Adek Askaranya tuh udah tidur.
Terus dipanas-panasin kayak gini.
Pusing adeknya kesian.
Kita bawa masuk ya.
Layangan putus tinggi amat ini tuh.
itu warna merah tuh
Kamu cemburu ya sama Sal?
karena sal lebih dekat sama rena

Dengan kelakuan kamu yang kayak gini ya, No ya.
Kamu lama-lama tuh mirip kayak Elsa.
Din, tenang dulu, Nino. Din.
Nanti hasil obrolan.
kayaknya kita lambat
b lanju landasnya yang sama
akan aku jelasin semuanya ke kamu